Atau QR code yang ada itu.
Berbagai kedai di area kuliner Pasar Cihapit ini rata-rata buka mulai pukul 10 pagi hingga pukul 6 sore setiap harinya.
Dia juga harus mengikuti perkembangan. Selain di jualan offline, dia juga harus juga jualan apa namanya.
Misalnya nanti sekolah gitu ya bisa memanfaatkan siaran televisi.
Selamat sore Mbak Elvira, selamat sore Pak Adi.
Orang tua yang dalam tanda petik sadar bahwa anaknya ada tanda DM.